Bu Hajah, nanti pulang. Hati-hati Bu Hajah ya pulangnya.
Iya, perutnya udah gendut, pasti dibawanya juga berat ya, Bu.
Iya. Iya, justru orang lagi hamil kayak gini harus banyak jalan.
Oh iya sih. Ibu aja pamit dulu ya.
Lihat dong, Roh.
Kalau gue yang pakai lebih cakep lagi nih.
Berapa nih? Berapa? Berapa? Gue bayar ya.
Tapi ini ayah udah pilih, Bu Haji.
Ya tapi kan lo belum bayar.
Berarti barang masih bisa dibeli dong.
Tapi nggak bisa gitu kan udah ada saksinya semua, ini udah pilihan aye.
Aduh, ibu-ibu, jangan berebut dong.
Kan dagangan saya masih banyak ini.
Ini juga bagus.
Udah deh, gua kagak jadi tuh.
Muhasabah atau perhitungan amal.
Nah, sebelum saya mulai,
Saya mau bagiin dulu fotokopiannya.
Supaya bisa dibaca di rumah ya.
Muhasabah itu adalah perhitungan amal.
Muncul kata kerjanya yaitu hasaba.
Atau menghitung dengan teliti.
Ini dijelaskan dalam Al-Quran.
Surat Al-Insyiqaq ayat 7 dan 8.
Hisab adalah menghitung amal manusia.
Oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan setiap manusia itu akan mengalami.
Masa hisab di dalam hidupnya.
Sebenernya gue tuh kagak tega.
Ngebiarin si Roh.
Pergi sendirian ke pengajian.
Emangnya kenapa sih, Mak?
Si Roda gede gak usah dikhawatirin apa.
Cuma kan lu tau sendiri.
Kalau ke pengajian.
Kalau ketemu si Maimunah.
Aja yang ditiupin tuh.
Tadi kagak kuat lagi.
Haja Maimunah kan mulutnya pedes banget.
Kenapa tapi sulam izinin?
Udah sekarang sih.
Terlanjur mau bilang apa.
Apa?
jangan ada amal
Hati-hati Bu Hajah ya pulangnya.
Perutnya udah gendut.
Pasti dibawanya juga berat ya, Bu?
Orang lagi hamil kayak gini harus banyak jalan.
Rere mau ke rumahnya Mpok.
Mau ngasih oleh-oleh dari Mekah.
Iya, jadi tantenya Rere itu.
Baru pulang dari Mekah, baru umroh.
Terus dia bawa buah kurma banyak banget.
Makanya Rena mau ngasih ke mpok sama keluarga.
Makasih banyak ya.
Iya, Mpok. Yaudah yuk.
Jadi Mpok bareng Rere naik mobil ini?
Rere anterin ya mpok ya.
Elah, sok banget si Rodia.
Beruntung banget ya, Mi.
Ya, ibu-ibu, si Robi ditolak sama si Rumane.
Eh, dapetin yang lebih cantik dari si Romane.
Beruntung banget ya.
Udah gitu kayak amat terpelajar lagi.
Rela antri belakang Robi.
Eh, jangan salah, calonnya Rumana juga lebih kaya.
Anggota Dewan Sarjana Hukum.
Gua kudu bisa nemuin.
Supaya si Rahmadi mau balik lagi sama si Rumana.
Udah banyak salah sama Pak Haji.
Perbuatan saya sama Pak Haji kagak pernah benar.
Dosa saya udah seabrek-abrek, udah segunung.
Jadi saya minta maaf, Pak Haji.
Udah deh, Dun.
Lu kau baik-baik sama gua.
Pengen ngutang kagak berhasil.
Ya, Pak Haji.
Mikirnya jangan sampai ke situ-situ, kenapa Pak Haji?
Lu itu udah kelewatan.
Keluarga gua hampir lu hancur lu bikin.
Eh, lu tau gak? Hah?
Gua hampir kehilangan bini gua.
Karena dia minta cerai sama gua. Hah?
Saya ngaku salah, Pak Haji.
Makanya Pak Haji, terus terang.
Saya pengen insaf, pengen sadar, Pak Haji.
Kalau muka lu pas-pasan kayak gini susah deh.
Biar digempenin juga.
Orang sudah kagak percaya.
Jadi tampang saya mesti diapain biar orang percaya?
Pokoknya apa yang Pak Haji suruh pasti saya kerjain.
Yang penting Pak Haji maafin saya ya.
Maafin ya Pak Haji ya.
Dulu kita kan udah kayak saudara.
Maafin Pak Haji.
Udah, Pak Haji.
Kasih maaf aja kalau emang dia tulus minta maafnya.
Tapi ada syaratnya, Pak Haji.
Iya, Pak Haji.
Suruh dia dalam sebulan ini kagak boleh nerima sepeser pun jatah dari Pak Haji.
Setuju, Pak Haji.
Itu baru namanya ikhlas.
Kalau kagak tahan Pak Haji.
Itu namanya dia minta fulus.
Lu ngomong jangan sembarangan ya.
Lu pikir lu berdua deketin Pak Haji?
Ngarepin apa ya?
Gue tahu otak lu, otak celamitan sama duit.
Kalau itu sih beda, Bang Kadrun.
Kita kan urusannya sama Pak Haji bisnis.
Iya, kelewatan aja Pak Haji kalau kagak ngasih fulus ke kita.
Ah, udah deh, jangan banyak ngomong.
Aku injek batang leher lu.
Eh, daripada bengong.
Mendingan kita main ginian nih.
Ya, lo gak ada kerjaan, bro.
Ya emang kagak ada kerjaan.
Jadi kita mendingan main ginian.
Ntar pilih filmnya yang bagus bagus.
Lagi bete ya?
Pantesan tampang lo sumpek.
Nguber cintanya Atika kagak dapet dapet.
Ke tempat temen gue, kan gue udah pernah ngomong mak lo.
Kalau temen gue tuh jago.
Dia bisa nolong kayak lo tuh, yang jauh jodohnya.
Kan udah dibilang musrik.
Ini masih gak percaya aja, friend.
Kalau lu ngomong sama Rumana dulu jangan deh.
Kalau pengen nolongin ya, friend ya.
Pakai cara lain dong.
Kalau entu dapet.
Yah, berarti cewek lu tuh matre, bro.
Tren zaman sekarang.
Ntar gua gebrak si Muhyiddin.
Biar dia sawan.
Pokoknya rumah bakalan bagi dua sama lo.
Awas lu berdua ya.
Jangan macem-macem ya.
Jangan coba-coba lu pengaruhin Pak Haji buat musuhin gua.
Macem.
gair bang sih
bebe bang kardun biasa
ih jangan lu
ngapain lu datang kemari

Kok omongannya begitu banget sih?
Gue kagak mau lo.
Buat laki gue.
Tapi sampai sekarang belum dimaafin.